Empat tersangka perampokan di Pulau Mas, Jakarta Timur telah ditangkap oleh pihak kepolisian.
Satu di antaranya tewas ditembak.
Mereka merupakan pemain lama yang sudah pernah melakukan aksi serupa.
Sehari setelah pengungkapan kasus perampokan di Pulau Mas, Jakarta Timur,
Polisi berhasil menangkap 3 dari 4 orang yang diduga sebagai pelaku perampokan.
Desember 2016, dua tersangka
Yakni Ramlan Butar-Butar dan Erwin Sitomorang.
Ditangkap di daerah Rawalumbu, Kota Bekasi.
Ramlan Butar-Butar merupakan residivis kasus serupa.
Ramlan tewas ditembak polisi saat penangkapan.
Polisi juga sudah lama mengenal Ramlan sebagai pelaku perampokan.
Ramlan pernah terlibat sejumlah kasus perampokan rumah mewah.
Di antaranya rumah artis Faruk Afero dan toko grosir di Cimanggis tahun 2004.
Dia juga merampok sebuah rumah di Bogor dan toko material di Cimanggis tahun 2005.
Akibat aksinya, Ramlan juga sudah pernah ditangkap Polresta Depok tahun 2000.
Menurut polisi, saat perampokan di Pulomas, Ramlan menjadi pelaku yang paling dominan.
Ramlan yang pertama masuk rumah dan menyuruh korban masuk ke kamar mandi.
Yang bersangkutan berperan sebagai kapten yang lebih dominan dalam pelaksanaan perampokan sebagai pembunuhan dan penyekapan. Dan yang bersangkutan sudah malang melintang menjadi pelaku perampokan sejak tahun 2001.
Sedangkan Erwin Situmorang dirawat di Rumah Sakit Polri Kramat Jati karena luka tembak saat penangkapan.
Bersama Ramlan, Erwin ikut masuk ke rumah Dodi Triyono dan ikut berperan memasukkan korban ke kamar mandi.
Akibat penyekapan itu, 6 orang meninggal karena kekurangan oksigen.
Malam harinya polisi juga menangkap Alvin Barnius Sinaga.
Alvin ditangkap di kawasan Villa Mas Indah, Blok C, Bekasi Utara, Kota Bekasi.
Setelah penangkapan, polisi membawa Alvin ke Polda Metro Jaya pada pukul 5 lebih 30 menit Kamis pagi untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Saat perampokan di Pulau Mas, Alvin berperan sebagai sopir kendaraan yang membawa pelaku.
Januari 2017, Ridwan Sitorus alias Marihot Sitorus alias Ius Pane ditangkap di Pool Bus Antar Lintas Sumatera.
Jalan Sisingamangaraja.